Kita lihat wacana pemindahan ibu kota negara kembali mencuat.
Namun kali ini Presiden Joko Widodo tampaknya serius menugaskan Bappenas untuk mengkaji dampak sosial, ekonomi, dan juga politik perpindahan ibu kota.
Lantas akankah wacana ibu kota meninggalkan Jakarta?
Kali ini akan terrealisasi. Negara mana saja yang pernah menggeser ibu kota negara di dunia?
Ibu kota tinggalkan Jakarta? Akan saya ulas lebih lengkap untuk Anda.
Kita lihat bersama ini adalah beberapa daerah calon ibu kota.
Ini bukan pertama kali, beberapa kali sempat mencuat dari masa Presiden Soekarno hingga Presiden Susilo Bambang Yudhoyono, tidak satu pun terrealisasi.
Dan ada beberapa nama kota yang sempat mencuat.
Kita lihat Anda masih ingat di Jonggol, Bogor dulu sempat juga dimunculkan akan dipindahkan ke sana pada masa Orde Baru oleh Soeharto ketika itu.
Dan langsung saja menaikkan harga tanah, banyak orang invest, tapi ternyata sampai saat ini tidak terrealisasi di Jonggol.
Lalu pernah juga di Sidrap, Sulawesi Selatan, pasca reformasi ketika itu.
Dan memang suka kita lihat alasannya dianggap berada di tengah Indonesia di Sulawesi Selatan.
Dan kemudian saat itu ada juga nama-nama seperti Sentul atau juga Karawang yang sempat menjadi beberapa kota opsi untuk memindahkan ibu kota.
Tapi di Presiden Joko Widodo kali ini tampaknya mengikuti apa yang disampaikan oleh Presiden Soekarno tahun 1950-an.
Yaitu dengan alasan berada di tengah-tengah, maka dipilih Palangkaraya di Kalimantan Tengah.
Jadi ini merupakan salah satu opsi yang tampaknya serius akan ditindaklanjuti oleh.
Bappenas sesuai dengan instruksi Presiden.
Lalu selanjutnya seperti apa total perakiraan biaya?
Karena kalau kita bicara bergeser ibu kota pasti bicara fulus.
Ada uang, ada anggaran yang harus dikeluarkan.
Berapa total biaya yang diperlukan?
Untuk tahap perencanaan diperkirakan butuh 120 miliar rupiah.
Kemudian total biaya yang dibutuhkan tidak sedikit, 144,62 triliun rupiah.
Dengan masing-masing tahap pelaksanaan pembebasan lahan, penyiapan lahan, infrastruktur dibangun, fasilitas pembangunan gedung negara.
Hingga pemukiman PNS yang bekerja untuk negara.
Nanti akan dipindah ke sana semua gitu yang selama ini di Jakarta.
Lantas apakah Indonesia sendirian yang pernah menggeser ibu kota negaranya?
Ada banyak negara dan mungkin kita bisa belajar dari negara-negara tersebut.
Meskipun beberapa di antara sudah melakukannya jauh hari.
Sebelum populasi membesar terlalu banyak ya.
pembelian ibu kota di lima negara misalnya kita lihat ada inggris tahun seribu enam puluh enam
1066 udah lama banget ya.
Dari Winchester kemudian ke London.
Dipindahkan ke sana dan kemudian London saat ini sudah berkembang menjadi salah satu negara hub perdagangan dunia juga.
Lalu kita lihat bagaimana pemindahan.
Ibu kota yang lain yaitu ada di Pakistan tahun 1960-an.
Saat itu dari Karachi dipindahkan ke Islamabad.
Tidak terlalu berarti memang prosesnya karena berjalan relatif mulus ketika itu.
Dari Pakistan kita bergeser ke Australia tahun 1912.
Awalnya adalah Melbourne.
Dan kemudian pada saat itu pemerintah melakukan seperti sayembara.
Kota mana yang bisa memberikan taman kota yang baik.
Kemudian fasilitas dan juga dana untuk menjadikan kotanya sebagai ibu kota negara.
Sehingga Canberra ketika itu terpilih.
Dan kemudian menyanggupi menjadi ibu kota negara Australia hingga saat ini.
Selanjutnya kita lihat adalah India juga dari tahun 19.
Jadi India juga mirip-mirip ya struktur pasarnya dengan Indonesia.
Lalu kita mungkin bisa belajar juga dari salah satu negara berkembang.
Brasil tahun 1960 sudah melakukannya.
Dari Rio de Janeiro kemudian pindah ke Brazil.
Jadi kalau misalnya Rio de Janeiro itu di daerah selatan.
Untuk Brazil itu daerah utara.
Jadi daerah ini ketika itu memang.
Ada banyak hutannya.
Kemudian kemiskinan juga tinggi.
Namun ketika itu berhasil digeser ke Brasilia.
Sehingga akhirnya bisa memberikan sebuah manfaat.
Dengan pengecilan ketimpangan ekonomi sosial.
Dan berhasil juga.
Ini bisa menjadi salah satu pelajaran.
Apabila Presiden Joko Widodo memang serius.
Untuk melakukan pemindahan ibu kota negara dari Jakarta.
Dan kita akan tunggu hasil kajian dari Bappenas tahun 2009.
Informasi terakhir kami peroleh.